Kasus pembunuhan terjadi di Sumenep, Jawa Timur.
Seorang warga berusia 69 tahun tewas mengenaskan setelah dipukul menggunakan tongkat.
Salah satu tersangka adalah seorang wanita yang berprasangka suaminya meninggal dunia akibat disantet korban.
Sabtu malam, warga Kecamatan Arjasa, Pulau Kangean, Sumenep, Jawa Timur digegerkan dengan penemuan jasad Bunabi, 69 tahun.
Jasad korban yang bekerja sebagai petani menderita luka cukup parah di bagian kepala dan leher akibat dianiaya dengan benda tumpul.
Dalam waktu 1 kali 24 jam, Polsek Kangean dibantu Resmob Polres Sumenep menangkap 4 orang tersangka pembunuhan sadis tersebut.
Salah satu tersangka SM mengaku dendam terhadap korban karena ia menuduh korban telah menyantet suaminya yang meninggal dunia beberapa waktu lalu.
SM kemudian meminta tiga tersangka.
Lainnya untuk menghabisi korban dengan imbalan Rp15 juta.
Kecamatan Arjasa, Kabupaten Sumenep telah terjadi kasus pembunuhan dengan isu santet.
Dan saat ini kita masih melakukan proses penyidikan lebih lanjut dan posisi tersangka masih berada di kepulauan.
Keempat tersangka selanjutnya dikirim ke Polres Sumenep menggunakan kapal cepat untuk menjalani penyidikan lebih lanjut.
Ahmad Rahman, Sumenep, Madura, Jawa Timur.